Sehari setelah walkout dari sidang perdana yang digelar secara virtual pada Kamis kemarin,
Tim kuasa hukum Jering mendatangi kantor Pengadilan Negeri Denpasar Jumat pagi.
Kedatangannya untuk menyerahkan surat protes yang ditujukan kepada majelis hakim yang memimpin persidangan.
Kuasa hukum menilai majelis hakim melanggar hukum majelis saat melanjutkan persidangan.
Dengan membacakan surat dakwaan termasuk menggelar sidang secara daring.
Kuasa hukum menyebut SKB atau surat keputusan bersama yang mengatur sidang online.
Tak bisa berdiri di atas undang-undang yang mengharuskan pencari keadilan wajib mengikuti sidang secara langsung.
Pada tahap lebih lanjut kami minta majelis hakim diganti.
Supaya tidak menggunakan pendekatan kewenangan atau kekuasaan yang merugikan semua pihak pencari keadilan.
Menanggapi hal tersebut,
Kepala Pengadilan Negeri Denpasar yang juga juru bicara kasus sidang Jering menyebut.
Pengajuan protes tersebut adalah hak dari terdakwa maupun kuasa hukum.
Pihak pengadilan menyebut jalannya sidang perdana kemarin tetap sah dan tidak melanggar ketentuan.
Ya, hak mereka lah ya untuk mengajukan protes.
Tetapi kan waktu persidangan itu apakah hakim menyuruh mereka keluar?
Ya, kan haknya, kecuali kalau hakim melarang mereka ada di dalam.
Itu aja pertanyaannya. Yang keluar itu atas siapa?
Sebelumnya I Gede Ari Astina alias Jerinx menjalani sidang perdana pada Kamis kemarin secara virtual dari tiga lokasi berbeda.
Yakni Jering di Mapolda Bali, Majelis Hakim di Pengadilan Negeri Denpasar, dan Jaksa Penuntut Umum di kantor Kejati Bali.
Jerinx juga melakukan aksi walkout dari persidangan lantaran merasa keadilannya dikebiri dengan proses sidang secara daring.
Denpasar, Bali.